Sehari menjelang pembebasan anggota Bali Nine Rene Lawrence, polisi melakukan pengecekan di rumah tahanan Bangli.
Narapidana kasus narkoba ini dinyatakan bebas pada hari ini 21 November.
Petugas kepolisian bersenjata melakukan patroli dan pantauan di rumah tahanan Bangli, Bali.
Selain berpatroli, polisi juga melakukan koordinasi tertutup dengan pihak rutan terkait pengamanan Rene saat keluar rutan Rabu 21 November 2018.
Untuk teknis kebebasan Rene, Kepala Rutan menyebut pihaknya hanya menunggu dari imigrasi yang menjemput.
Rene dinyatakan bebas murni pada Rabu 21 November 2018 setelah menjalani masa hukuman 20 tahun penjara dengan remisi 7 tahun.
Rene Lawrence merupakan salah satu dari anggota Bali Nine.
Sebelumnya dua rekannya divonis mati dan telah dieksekusi pada 2015 lalu, serta enam lainnya divonis seumur hidup.
Teknisnya antara imigrasi dengan Polres Bangli. Ya. Kita hanya minta, emang ada kewajiban juga dari pihak Polres, kepolisian untuk membackup kita.
Belum, belum. Migrasi masih mempersiapkan diri.
Masih tadi saya telepon belum ada, masih mempersiapkan.
Salah satu anggota kasus penyeludupan heroin Bali Nine, Rene Lawrence, akan dibebaskan pada hari ini.
Dan untuk mengetahui informasi.
Terkini jelang pembebasan Rene Lawrence, kami sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia,
I Gede Nyoman Wiryadinata di Rumah Tahanan Bangli, Bali.
Selamat pagi, Nyoman.
Bagaimana kondisi di rumah tahanan Bangli jelang pembebasan salah satu anggota Bali Nine, Rene Lawrence?
Ya, Ferdi dan Hanum, memang hari ini memang hari pembebasan Rene Laurent yang menjalani vonis 20 tahun penjara.
Namun mendapatkan remisi 7 tahun.
Akhirnya hanya mendekam di penjara selama 13 tahun.
Dan sekitar tahun 2014 memang sudah menempati sel yang berada di Rutan Bangli.
Yang sebelumnya ditempatkan 9 anggota Bali Nine ini ditempatkan di Lapas Kerobokan.
Hari ini memang kalau kita bisa lihat di seputaran ataupun di lapas, di halaman lapas ini.
Sudah banyak media asing, termasuk yang terbesar adalah media dari Australia yang akan memberitakan.
Secara langsung bagaimana nanti pembebasan Rene Laurent yang dijadwalkan akan berlangsung pada jam kerja.
Bahkan permintaan dari Kakanwil Hukum dan HAM Provinsi Bali meminta kepada Polres Karangasem.
Untuk menyiapkan pengamanan mulai dari pukul 7 pagi hingga nanti selesai pembebasan ataupun pengawalan.
Menuju ke bandara ataupun ke rumah detensi imigrasi yang berada di Jimbaran.
Ada dua skenario yang akan dilakukan oleh pihak imigrasi bersama kepolisian.
Karena hingga hari Senin kemarin hingga pukul 16, pihak imigrasi belum menerima.
Artinya belum mendapatkan paspor maupun tiket yang akan membawa Rene Lauren menuju ke Australia.
Artinya ada dua skenario yang akan dilakukan pagi ini jika misalnya paspor maupun tiket tersebut belum ada.
Pertama, yakni Rene Laurent akan dibawa ke rumah detensi.
imigrasi yang berada di Jimbaran jika paspor maupun tiketnya belum ada.
Kemudian jika tiket dan paspor sudah dilengkapi.
Maka akan langsung dibawa ke ruang detensi imigrasi yang berada di Terminal Internasional Bandara Igusti Ngurah Rai.
Untuk menunggu kemudian jadwal keberangkatan ke Australia.
Kalau kita melihat memang jadwal keberangkatan pesawat ke Australia biasanya paling cepat adalah di sore hari.
Di tengah malam hari.
Inilah yang menyebabkan kemudian kenapa mereka harus ataupun Lena Roldan akan ditempatkan.
Atau sementara dilakukan penempatan di ruang detensi.
Baik yang ada di bandara internasional maupun nanti kalaupun belum mendapatkan paspor maupun tiket.
Akan kembali ke rumah detensi imigrasi yang berada di Jimbaran.
Kalau kita melihat ada nanti dari Rutan Bangli akan.
Dikawal rencananya oleh dua mobil pengawalan, termasuk juga dua kendaraan sepeda motor.
Termasuk juga dua petugas BRIMOB yang akan mengawal dari Rutan Bangli menuju ke tempat nanti yang akan dituju.
Apakah akan langsung menuju bandara atau nanti ke rumah detensi imigrasi yang ada di Jimbaran.
Hanum dan Ferdi.
Nyoman, ini ada satu hal yang menarik.
Sepertinya kan ada.
Ketika proses pelepasan Rene ini dilakukan dengan cara mapamit.
Begitu secara Hindu bisa Anda jelaskan prosesi seperti apa ini?
Iya Hanum, memang kemarin hari Senin sekitar pukul 10 pagi.
Ada pemangku ataupun pemimpin agama Hindu yang ada di Bali diminta oleh Rene Laurent.
Dengan perlengkapan banten ataupun sesaji.
Bagian dari upacara yang dilakukan umat Hindu.
Yang memang sengaja diminta oleh Rene Laren dengan alasan akan melakukan syukuran secara Hindu.
Atas kebebasannya yang akan dilakukan pada hari ini.
Artinya pada hari Senin kemarin.
Rene Lauren bersama pemangku pura yang ada.
Yang membuat Banten juga melakukan persembahyangan di dalam pura yang ada di Rutan Bangli ini.
Karena informasi yang
Saya dapatkan walaupun secara resmi Rene belum memeluk agama Hindu.
Namun dia katanya mempunyai keyakinan untuk melakukan ataupun beragama Hindu.
Mempunyai keyakinan untuk memeluk agama Hindu.
Walaupun secara resmi belum ada.
Karena secara Hindu memang ada proses istilahnya Mesudi Widani.
Maupun secara pelantikan artinya masuk secara resmi sebagai agama Hindu.
Namun intinya adalah ketika mereka melakukan persembahyangan bersama pemangku pura.
Kemudian dengan bantan-bantan ataupun sesaji yang secara Hindu.
Intinya ingin mengucapkan rasa syukur akan kebebasannya yang akan dilakukan pada hari ini.
Kalau kita melihat apa yang dilakukan Rene Lawrence selama dalam penjara.
Kalau kemarin diceritakan oleh Kepala Rutan Made Suendra.
Menyatakan bahwa aktivitas seperti melakukan membuat kerajinan.
Kemudian aktivitas seni melukis.
Itulah yang dilakukan Rene Lawrence selama.
Baik di Lapas Kerobokan maupun selama di rutan yang ada di Bangli ini.
Aktivitas-aktivitas itu dilakukan bersama dengan narapidana-narapidana.
Maupun tahanan-tahanan lain yang berada di Rutan Bangli.
Artinya selama belasan tahun berada di Indonesia.
Tepatnya berada di dalam jeruji besi.
Rene Loren juga pasti berbahasa Indonesia.
Dengan belajar dari mereka-mereka ataupun tahanan baik.
Napi yang juga secara aktif melakukan komunikasi dengan napi-napi lain.
Sehingga Rene Loren juga pasti berbahasa Indonesia.
Kemudian bergaul dengan napi-napi yang lain.
Seperti yang diceritakan oleh Kalapas ataupun Karutan.
Yang ada baik di Kerobokan maupun yang ada di Rutan Bangli.
Ada beberapa hasil seni lukis yang juga dipamerkan di galeri yang ada di Kerobokan, Hanum.

Terima kasih I Gede Nyoman Wiryadinata dari Rutan Bangli.
baik terima kasih i gede nyuman wiryadinata dari rutan bangli